Baiq Nuril harus kembali menerima kenyataan pahit setelah Mahkamah Agung mengabulkan kasasi Kejaksaan Tinggi Nusa Tenggara Barat dengan vonis 6 bulan penjara dan denda 500 juta rupiah.
Sebelumnya Pengadilan Negeri Mataram membebaskan pegawai honorer tata usaha SMU 7 Mataram ini atas kasus pelanggaran Undang-Undang ITE pada tahun 2017.
Namun Mahkamah Agung sudah mengeluarkan petikan terkait kasasi yang telah dilakukan Kejaksaan Tinggi Nusa Tenggara Barat.
Baik Nuril kini terancam hukuman 6 bulan penjara dan denda 500 juta rupiah.
Baik Nuril hanya bisa pasrah dengan kondisi yang dialaminya.
Bahkan ia hanya bisa berharap Presiden Joko Widodo bisa membantunya agar bisa bebas murni.
Saya dapat kabar untuk penahanan tahun.
Lalu itu seperti kaki ini tidak berpijak di bumi. Kaget sekali.
Sangat kaget dan saya tidak menyangka keputusannya akan begini.
Keputusan dari Pengadilan Negeri Mataram memutuskan saya bebas, bebas murni, tidak bersalah sama sekali.
Dan tidak terbukti di sana bahwa saya yang menyebarkan. Saya
Ini tidak adil buat saya, apalagi dengan denda yang 500 juta.
Dan kami telah terhubung dengan Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung, Bapak Abdullah.
Pak Abdullah, selamat siang.
halo pak abdullah
Silakan, Mas.
Pak Abdullah, ini belakangan keputusan kasasi untuk kasus Bu Nuril ini cukup menyita perhatian publik saat ini, Pak Abdullah.
Apa sebenarnya yang menjadi pertimbangan ketika Mahkamah Agung mengabulkan kasasi dari Kejaksaan Tinggi NTB?
Sampai sekarang itu putusan masih berada di majelis.
Belum diturunkan pada kami.
Tentunya untuk mendapatkan informasi pertimbangan hukum majelis harus membaca putusannya.
Oleh karena putusan sekarang masih dalam proses pengetikan atau penyusunan atau disebut dengan minutasi.
Maka sampai sekarang putusan ini masih di majelis hakim pemutus perkara.
Artinya status hukumnya apakah belum diputuskan?
Atau masih dalam tahap pembahasan di majelis hakim?
Atau seperti apa?
Karena informasi yang beredar kan cukup luas ini, Pak Abdullah.
Untuk putus, sudah putus. Coba.
Tetapi untuk mengetahui secara lengkap putusan itu, maka kita harus membaca putusan secara lengkap pula.
Tidak bisa kita membaca putusan hanya sepenggal-sepenggal begitu.
Pak Abdullah, satu hal lagi yang cukup menarik adalah ketika
Sebelumnya kasus Ibu Baik Nuril ini sudah dinyatakan bebas begitu di pengadilan di Mataram.
Ada fakta bahwa tim digital forensik dari Barreskrim Polri tidak mematahkan tuduhan JPU.
Apakah kemudian hasil hasil persidangan ini juga menjadi pertimbangan dari Mahkamah Agung?
Iya, di dalam putusan pengadilan, hakim pasti sudah memutuskan berdasarkan alat bukti.
Yang sudah diajukan di persidangan.
Kemudian kalau diperiksa di Mahkamah Agung, ini yang diperiksa adalah penerapan hukumnya. Ya.
Tidak mengadili faktanya.
Jadi ini ada perbedaan pemeriksaan perkara di tingkat pengadilan tingkat pertama dan kasasi.
Kalau pengadilan tingkat pertama mengadili perkara berdasarkan fakta yang
Terungkap di persidangan.
Itulah yang disebut dengan jude facti.
Artinya hakim mengadili berdasarkan fakta.
Sedangkan kalau diperiksa di Mahkamah Agung, yang diperiksa adalah putusan hakim pengadilan tingkat pertama.
Yang menyangkut penerapan hukumnya.
Oke, baik Pak Abdullah, satu hal lagi.
Tahun 2017 kita tahu bahwa MA ini telah mengeluarkan atau menerbitkan peraturan.
Ma mengenai pedoman mengadili perempuan berhadapan dengan hukum.
Dalam kasus Baik Nuril ini seperti apa perma ini diimplementasikan, Pak Abdullah?
Perma ini sebagai pedoman bagi majelis ketika memeriksa agar tidak menanyakan hal hal sifatnya stereotip.
Jadi itulah yang harus dijaga harkat dan martabat para pihak.
Atau lebih khusus lagi bagi seorang perempuan.
Tentunya pedoman ini juga bisa diterapkan di semua perkara.
Bukan berarti kalau di perkara lain bukan perempuan kemudian mengabaikan itu semua.
Jadi itu bisa diterapkan di semuanya.
Hakim harus tetap santun, tegas, lugas, dan dapat dimengerti tanpa harus menimbulkan ketersinggungan oleh siapa pun.
Baik, Pak Abdullah, terakhir yang jelas.
Kasus Baik Nuril ini saat ini begitu mendapat sorotan publik, tidak sedikit yang kemudian sebenarnya berempati dengan kasus terhadap Baik Nuril ini.
Apa tanggapan dari MA, Pak Abdullah?
Ya, simpati tidak empati itu asasi.
Tetapi lebih bijak kita menunggu putusan.
Apa yang terurai dalam putusan itulah yang seharusnya dikomentari.
Tidak terburu buru hanya karena opini kemudian sudah komentar.
Karena belum tentu yang dikomentari.
Itu sesuai dengan putusan.
Oleh sebab itu saya tidak akan memberikan informasi apa pun, tanggapan apa pun, kecuali nanti kalau memang putusannya sudah keluar itu akan saya bacakan apa adanya.
Baik, terima kasih Pak Abdullah. Kita akan tunggu nanti seperti apa putusannya yang tentu kita akan nantikan seperti apa.
Terima kasih Pak Abdullah.
Kabiro Hukum dan Humas Mahkamah Agung.